Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral mengklaim.
Rasio elektrifikasi nasional per akhir Desember 2017.
Rasio elektrifikasi merupakan perbandingan.
Antara jumlah penduduk yang bisa menikmati aliran listrik.
Dan total jumlah penduduk.
Pemerintah Indonesia terus menggenjot pembangunan pembangkit listrik.
Di antaranya pembangkit listrik yang memanfaatkan energi baru terbarukan.
untuk itu dalam draft rencana umum ketenagaan listrikan dua ribu lima belas dua ribu tiga puluh empat
Data Kementerian SDM menyebutkan.
Indonesia memiliki potensi sumber daya energi terbarukan yang sangat besar.
Seperti potensi energi hidro sebesar 75 gigawatt.
Potensi surya sebesar
Salah satu energi baru terbarukan yang dimaksimalkan saat ini adalah pembangkit listrik tenaga bayu atau angin.
Sejak tahun 2012, pemerintah menggandeng PT UPC Sidrap Bayu Energi.
Memulai pembangunan PLTB tahap 1 di Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan.
Selain di Sidrap, pemerintah juga membangun dua PLTB di wilayah lain.
Yaitu di Jeneponto, Sulawesi Selatan dan di Tanah Laut, Kalimantan Selatan.
PLTB Sidrap yang dibangun dengan investasi senilai 150 juta dolar Amerika ini diproyeksikan.
Mampu memenuhi kebutuhan listrik 70 ribu pelanggan di Sulawesi Selatan.
Dengan daya listrik rata-rata 900 volt ampere.
Dengan 30 turbin berkapasitas 2,5 MW.
Pembangkit listrik ini merupakan PLTB komersial pertama dan paling besar di Indonesia.
Selain dapat menambah wilayah yang teraliri listrik.
Kehadiran PLTB Sidrap juga diharapkan bisa menggerakkan roda pembangunan dan investasi.
Yang selama ini terpusat di bagian barat Indonesia sehingga bergeser ke arah timur.
Indonesia memiliki target yang cukup ambisius ya terhadap pengadaan listrik, yaitu 35 ribu megawatt.
Ini sesuai dengan kebutuhan pertumbuhan negeri ini.
Dan Indonesia juga memiliki target untuk menggunakan energi terbarukan.
Salah satu sumber energi terbarukan yang bisa kita dapat di Indonesia itu adalah angin.
Nah, ternyata angin ini khusus ya karena ada di beberapa daerah saja di Indonesia yang bisa dimaksimalkan.
Nah, saya saat ini berada di Kabupaten Sidrap, di mana sedang dibangun.
Dan hampir rampung atau kalau tidak salah mungkin sudah rampung ya sekarang.
PLTB, yaitu pembangkit tenaga listrik ya, tenaga bayu.
Ya, saya sudah ditemani oleh Direktur Bisnis dari PLN, ya, Pak Syamsul Huda.
Dan ini proyek ini sudah cukup lama, tapi kalau kita lihat di sini sudah ada beberapa turbin yang sudah mulai jalan.
Huda, ini selamat ya. Ini bagi saya ini pertama kali saya melihat yang namanya wind farm.
Jadi di sini kalau tidak salah ada 30 sekarang. Ada 30 tower. 30.
Tower. Nah, mungkin kita harus tanyakan sebelumnya, kenapa khususnya di Kabupaten Sidrap ini yang dipilih sebagai tempat untuk adanya wind farm ini? Ya.
Seperti tadi disampaikan Mbak Desi bahwa PLTB tidak bisa dibangun di sembarang tempat.
Tapi di titik-titik yang memang anginnya cukup bagus untuk bisa memutar turbin dari PLTB ini.
Sidrap adalah salah satunya. Dan saat ini kita sedang berada di lokasi PLTB Sidrap.
Ini kapasitasnya 75 MW, jadi terbesar di Asia Tenggara.
Jadi luar biasa, jadi kita punya kebanggaan bahwa Indonesia memiliki PLTB dengan kapasitas yang sangat besar.
MW luar biasa, cukup besar juga.
Kalau dari segi luas daerah ini dan ciri ciri dari daerah ini, dari ketinggiannya mungkin atau kecepatan anginnya itu.
Sebenarnya lebih kepada kecepatan angin di tempat ini.
Jadi ini sudah melalui penelitian bahwa di titik ini memang mampu untuk memutar turbin yang dengan kapasitas seperti tadi saya sampaikan.
Jadi ada 30 tower dengan kapasitas 75 MW, jadi masing-masing tower kira-kira 2,5.
MW. 2,5 MW. Tapi kecepatan angin yang paling cepat yang bisa didapatkan di sini itu berapa ya?
Atau dari segi teknisnya Pak Huda.
Ya, mungkin dari sisi teknisnya nanti dari pengembang bisa menyampaikan itu.
Tapi yang jelas untuk di Sulawesi ini sebenarnya tidak hanya di sini, nanti juga ada di satu tempat lain di Jeneponto itu juga ada gitu ya.
Jadi artinya sebentar lagi ini akan selesai dan mudah-mudahan nanti kalau sudah selesai bisa diresmikan.
Huda, ini butuh waktu berapa lama ya dari misalnya ini kan memerlukan tanah yang cukup luas sehingga mungkin ada harus pembebasan tanah.
Dan kemudian juga mencari investor sampai saat ini kita lihat ini di belakang beberapa yang sudah jalan itu berapa lama waktu?
iya memang cukup lama ya
biasanya karena infrastruktur di indonesia kan paling ribet ya kalau kita menjelaskan
Sekali. Jadi ini dimulai dari sejak bulan Agustus 2012 sampai dengan sekarang gitu ya.
Dan sekarang sudah 22 tower dari
Tadi itu yang sudah sinkron dengan sistem PLN.
Grid. Oh, sudah terkoneksi.
Jadi sebenarnya sudah bisa menyumbang ya.
Sudah, dan sekarang ini sedang dalam pengamatan kami karena ini memang sesuatu yang relatif baru karena PLTB ini masuk kategori pembangkit intermittent yang tidak bisa stabil karena tergantung dari angin.
kalau tidak ada angin ya
Sehingga kami harus belajar bagaimana mengoperasikan pembangkit yang intermittent seperti itu tadi.
Nah, 4 tahun ini tantangan terbesar apa dalam mendirikan ini, Pak?
Udah dari segi bisnis, dari segi operasionalnya, apa yang memerlukan waktu paling lama?
Iya, ini karena apa namanya komponen ini diangkut dalam bentuk sudah jadi gitu ya.
Blade-nya ini cukup besar, jadi tower ini ketinggiannya 80 meter, kemudian blade-nya itu 57 meter. Ini kan barang yang sangat besar.
Sehingga mobilisasi dari pelabuhan sampai ke tempat ini.
Apa namanya, usaha yang cukup berat gitu ya, sehingga harus membangun infrastruktur itu yang sebelumnya belum ada infrastruktur untuk membawa dari pelabuhan sampai ke sini.
Pelabuhan mana ya?
Pelabuhan di Parepare.
Dan jaraknya dari Parepare ke sini kan.
Kira-kira setengah jam ya.
Setengah jam, tapi jadi mau tidak mau kan harus dibangun jalan dan lain sebagainya.
Dan sekarang masyarakat juga ikut memanfaatkan jalan yang sudah dibangun itu tadi kan.
Dan ini saya yakin nanti sebentar lagi akan jadi daerah tujuan wisata.
Iya, ini pasti karena buat foto op ini bagus sekali, apalagi kalau lagi anginnya kencang.
Oke, jadi towernya itu sendiri buatan.
Buatan lokal dari.
Made in Indonesia.
Kalau blade-nya dari mana?
Oh, dari China. Ini harusnya ini ya, semakin lama semakin murah.
Iya, betul sekali.
Kira saya nggak tahu kalau dari segi harga satu tower ini berapa, Pak Huda?
Mungkin pengembangnya bisa.

iya betul betul betul

Ingin kasih tahu aja.
Pak Huda, ini kan ini bagian dari proyek infrastruktur untuk istilahnya memenuhi kebutuhan listrik ya di Indonesia yang semakin lama semakin meningkat. 35 ribu megawatt itu mau tidak mau targetnya harus achieve.
Ini Sulawesi bagian selatan saya lihat di sini.
Jadi dari segi daerah ini mencakupi apa apa saja, berapa provinsi dan nanti targetnya?
Sulawesi bagian selatan, sistem di Sulawesi ini dibagi menjadi dua sistem besar, Sulawesi bagian selatan dan Sulawesi bagian utara yang disebut dengan Sulutgo.
Sulawesi Utara, Tengah, dan Gorontalo.
Nah, PLTB Sidrap ini masuk ke dalam sistem Sulawesi bagian selatan.
Di mana Sulawesi bagian selatan ini saat ini daya mampunya itu 1.300 MW dan beban puncaknya sekarang sudah mencapai

iya melebihi tapi memang sudah mencapai seribu seratus mw
Iya, melebihi, tapi memang dalam sebuah sistem kelistrikan itu memang harus ada reserve.
Spare-nya.
Jadi khusus 75 megawatt ini kira-kira menambah berapa persen dari kebutuhan itu, Pak Huda?
Kalau misalnya ini ditanyakan kira-kira mampu untuk melayani berapa pelanggan.
Kalau misalnya kita asumsikan ini yang dilayani adalah pelanggan 1.300 VA, kira-kira bisa digunakan untuk melayani 67.000 pelanggan.
Jadi yang 30 turbin ini yang ada di Kabupaten Sidrap ini bisa melayani kita gunakan untuk 67 ribu ya pelanggan.

dengan daya seribu tiga ratus va tadi
Iya, jadi ini lebih untuk household kan, bukan untuk industri atau untuk yang membutuhkan yang lebih.
Tapi sebenarnya begini, Mbak Desi, karena sudah masuk ke sistem, ini bisa digunakan untuk berbagai keperluan.
Tadi saya hanya memberikan gambaran kalau misalnya ini digunakan hanya untuk rumah.
iya untuk rumah tangga
Itu bisa kira-kira melayani kebutuhan 67 ribu.
Ya, tapi nanti istilahnya ini.
Masuk bagian dari sistem grid yang ada, yang mungkin dengan tenaga yang ini ya tradisional ya, bukan energi terbarukan.
Ini luasnya kira-kira 40 hektar ya.
Hektare awalnya ini memang tanah kosong ya, milik siapa sebenarnya? Dan.
Ya, ini tentu pemerintah daerah di sini yang mengizinkan untuk digunakan sebagai lahan untuk PLTB ini, dan yang dibebaskan memang tidak seluruhnya.
Hanya tapak-tapak tower yang ada ini karena memang luas sekali ya.
Dan ini saya terima kasih, ini kooperatif sekali ya pemerintah daerah setempat untuk didirikannya PLTB.
Iya, biasanya paling sulit itu apalagi kalau di Jawa itu masalah pembebasan lahan.
saya lihat ini kalau empat tahun lumayan cukup cepat ya rampungnya

Nah, ini pasti memerlukan investasi yang cukup tinggi. Ini kita kerjasama dengan siapa? Apakah ada, saya lihat tadi UPC mungkin.
Ini sebenarnya pembangkit ini masuk kategori IPP, jadi milik swasta, UPC yang pengembangnya, UPC.
Itu dari Amerika Serikat.
Dari Amerika, kemudian konsorsium dengan partner lokalnya Binatek gitu ya di sini.
Kemudian mengenai biaya investasinya kira-kira 150.
Juta ya, lumayan. Untuk 75 MW tadi.
Untuk kategori ini termasuk mahal atau memang biasa biasa saja?
Dan dari investasinya itu bentuknya apa gitu?
Ya, artinya itu sudah melalui apa namanya pelelangan gitu ya, sehingga angka itu ya sudah dianggap wajar gitu ya, bahwa apa namanya untuk bisa membangkitkan 75 MW PLTB yang posisinya di Sidrap ini, hasil terakhir pelelangannya adalah 150 juta.
Juta ini nanti bagaimana skema pembayaran baliknya lah istilahnya.
Karena ini IPP, jadi PLN akan membayar sesuai dengan KWH yang ditransfer ke PLN.
Jadi Kira-kira berapa?
Berapa waktu nanti? Berapa lama dibutuhkan?
Investasi itu kan investasi yang dilakukan oleh pihak swasta IPP tadi.
Kemudian PLN nanti membayarnya sesuai dengan KWH yang ditransfer ke PLN.
Dan ini kontraknya rentang waktunya kalau nggak salah 30.
tiga puluh tahun ya

Akan ditinjau kembali apakah.
Dengan harga yang memang ini.
Apa namanya, suatu ketika nanti.
Energi baru terbarukan ini.
Harganya akan turun, turun, turun, turun.
Dan bisa bersaing dengan yang lainnya.
Saat ini memang barangkali.
Belum bisa bersaing.
Betul dengan jenis-jenis.
Pembangkit yang lainnya. Tapi saya yakin.
Seiring dengan waktu akan semakin murah. Iya.
Apalagi kalau harga.
Batu bara terus meningkat.
Kalau harga komoditas juga terus meningkat dan ini.
Makanya tadi betul sekali.
Mbak Desi sampaikan bahwa target.
Dari total kapasitas yang ada.
Itu dari energi baru terbarukan. Iya.
Dan ini agak harus.
Dikebut ya, karena saat ini.
Bahkan ya dari energi terbarukan. Tapi khusus Sulawesi.
Sebenarnya cukup mengembirakan. Kenapa?
Karena energi baru terbarukannya saat ini.
Sudah melampaui atau di atas.
Sulawesi itu dari energi baru terbarukan.
Kenapa? Karena ada.
PLTA, terus kemudian juga ada.
KTP dan seterusnya.
Sekarang udah uap, geothermal, dan sudah mulai.
Diversifikasi itu, tapi tadi mungkin.
Poinnya penting, awal awalnya memang investasinya.
Kan cukup mahal ya, 150 juta.
Dolar itu kan berapa triliun ya.
Nah, ini kan dijualnya.
Ke masyarakat kan.
Lokal. Nah, ini.
Bagaimana dari ini Pak Huda hitung hitungan.
Bisnisnya sebenarnya ini.
Atau bagaimana? Jadi begini.
Dengan harga yang relatif murah.
Tadi karena jenis pembangkitnya.
PLN kan tidak satu-satunya PLTB.
Ada PLTA yang relatif murah.
Kenapa? Karena airnya tinggal menggunakan saja.
Sebenarnya ini juga seperti itu.
Angin tinggal menggunakan saja, cuman karena teknologinya.
Baru sehingga harganya masih.
Relatif tinggi dibandingkan.
Dengan pembangkit-pembangkit yang lainnya.
Juga relatif murah gitu ya, sehingga.
Secara keseluruhan harga yang
Kita deliver ke masyarakat itu masih.
Terjangkau. Iya, kita harus berpikir.
Mau tidak mau long term ya, dan ini juga.
Bagian dari kita harus.
Melakukan sesuatu sesuai dengan.
Nah, ini kelihatannya.
Simple, tapi ini satu ini.
Beratnya berapa ya ngomong-ngomong Pak Huda?
Tahu nggak? Karena kan.
Kalau dikaitkan dengan investasinya. Tapi yang jelas.
Ini produksi atau terpasangnya.
Di masing-masing tower ini dua.
Sehingga total adalah 70.
Enggak, tapi berat berat dari tower ini.
Kalau beratnya mungkin pengembangnya.
Yang bisa menyampaikan ya. Tapi.
Ketinggiannya itu 80 meter.
Jadi kelihatan kecil ya, tapi.
Sebenarnya itu tinggi sekali, 80 meter, kemudian.
Nah, ini katanya didatangkan.
Tinggal pasang saja. Tidak ada yang dibangun.
Di tempat istilahnya. Iya.
Betul sekali. Tapi untuk
Diketahui towernya ini diambil dari.
Dari lokal sehingga.
Yang dari luar itu hanya blade-nya.
Saja berikut sama.
Generatornya. Oke, jadi towernya itu sendiri.
Buatan lokal, made in Indonesia.
Kalau blade-nya dari mana?
Oh, dari China. Ini harusnya ini ya.
Semakin lama semakin murah ya nanti.
Kalau dari segi harga satu tower ini.
Berapa Pak udah?
Mungkin pengembangnya bisa ini ya.
Sebenarnya Pak Huda tahu, cuman.
Ingin kasih tahu aja. Nah, ini.
Itu kenapa harus 30?
Misalnya kenapa tidak 50 atau kenapa tidak 10?
Apakah ada.
Tentu ini dikaitkan dengan angin yang ada ya. Jadi.
Angin yang ada.
Untuk bisa sampai dengan.
Kajian kelayakan finansialnya.
Masuk, nah, itu dibikinlah.
30 tower itu dengan.
Jadi kalau sudah pada batas maksimalnya.
Ya mohon maaf, di sini harus dialihkan.
Lagi ke sistem yang lainnya meskipun.
Mungkin potensi anginnya masih ada.
Tapi kalau sistemnya ini sudah.
Pada apa namanya?
Level yang maksimum.
Ini tentu kami harus pikirkan.
Sampai menunggu bebannya ini juga naik.
Dan jenis pembangkit yang lain juga bisa.
Mengimbangi gitu. Karena ini pada saat
Tidak ada angin, ini kan langsung.
Jadi harus ada yang mengisi lah. Ada yang.
Ya, akhirnya mungkin balik-balik.
Ke batu bara atau ke.
BBM itu juga. Jadi memang harus di mix.
Di sini juga dengan.
Akhirnya kan terbangun infrastruktur.
Dan juga kegiatan di sini berarti.
Jumlah orang yang.
Pekerja di sini juga meningkat ya.
Yang bisa kita harapkan dari sini?
Baik dari segi peluang.
Dari tenaga kerja pasti ya, dari tenaga kerja.
Kita hanya expertnya saja yang diambil dari.
Luar, tenaga yang bisa.
Ditangani oleh lokal.
Itu tentu diambil dari lokal, itu luar biasa.
Kemudian juga di samping.
Itu saya mendapatkan informasi.
Bahwa UPC ini juga melakukan.
Aksi-aksi sosial di lingkungan.
Masyarakat di sini gitu ya, sehingga.
Apa namanya, merasa bersatu dengan.
Pengembang ini tidak semata-mata pengembang ini.
Hanya mengambil dari sisi bisnisnya.
Tapi juga memperhatikan kesejahteraan.
Masyarakat sekitar gitu ya.
Di samping itu nanti barangkali.
Seperti tadi saya katakan bahwa ini.
Sesuatu yang relatif baru di.
Negara kita bisa jadi ini akan menjadi.
Daerah tujuan wisata gitu ya.
Jadi menarik sekali ini di
Asal jangan ini, asal jangan coret-coret nih.
Iya, betul sekali. Jadi Tapi kita.
Kita kampanyekan bersama.
Di dalam ada memang ini kan.
Perlu dipelihara juga secara berkala.
Jadi dalam ini ada.
Digunakan untuk Ya, mau tidak mau kita bisa.
Naik ke atas gitu. Ini low maintenance.
Atau ya, termasuk low.
Termasuk low maintenance. Nanti yang
Dan bahan bakarnya.
Kan tidak ada, bahan bakarnya pemberian Tuhan.
Ini. Jadi kita harus mensyukuri bahwa. Ini namanya juga.
Angin ya, bukan pakai bahan bakar.
Kalau pakai bahan bakar.
Sama aja dengan bohong ya, Pak.
Tapi kalau kita lihat.
Ini saya pernah yang ke yang.
Denmark misalnya itu.
Dan memang bisa menyumbang.
Lumayan cukup besar, tapi kan kuncinya.
Kan keberadaan angin itu sendiri ya.
Ngomong-ngomong, seberapa tertarik?
Waktu itu investor yang.
Berapa yang mendaftarkan diri?
Lah ingin ikut menjadi partner.
Dalam proyek ini?
Banyak sekali ya. Jadi ini sudah.
Sudah mulai berdatangan.
Ke PLN, hanya persoalannya bahwa.
PLTB ini masuk kategori pembangkit.
Stabil sehingga ini juga tidak.
Terus kemudian seluruh.
Keinginan untuk membangun PLTB ini.
Ke dalam sistem. Tentu ini harus.
Dilakukan kajian teknisnya seperti apa.
Apakah di sistem itu?
Masih bisa menyerap.
PLTB atau tidak. Jadi kalau sudah pada
Batas maksimalnya ya mohon maaf.
Di sini harus dialihkan lagi ke.
Sistem yang lainnya, meskipun mungkin potensi angin.
Masih ada. Tapi kalau sistemnya ini sudah pada apa namanya level yang maksimum, ini tentu.
Kami harus pikirkan sampai menunggu bebannya ini juga naik dan jenis pembangkit yang lain juga.
Bisa mengimbangi gitu. Karena ini pada saat tidak ada angin ini kan langsung. Iya, jadi.
Harus ada yang mengisi lah. Ada yang mengisi. Ya akhirnya mungkin balik-balik ke batu bara atau ke.
Ideal lah bagi kita untuk tahun 2025. Tapi ke depannya kalau di negara-negara lain bahkan.
Sedikit mengenai UPC ini, kenapa mereka dipilih, apa yang membuat mereka itu unggul lah.
Menjadi partner? Ya, ini UPC kan memang dia investor ya, investor yang apa namanya.
Bergerak di dalam bidang itu gitu ya, sehingga apa namanya, untuk PLTB Sidrap ini kebetulan yang
Yang pemenangnya adalah dia gitu, sehingga Apa dari segi harga atau dari segi pengalaman, dari segi teknologi?
Tentu semua aspek itu pasti dilihat gitu ya. Sehingga ditetapkanlah UPC ini sebagai pemenangnya.
Dan ini sekali lagi ini adalah IP.
Jadi bukan pembangkitnya PLN, sehingga IPP ini yang bertanggung.
Jawab seluruhnya dari mulai apa namanya konstruksi sampai dengan.
Operasionalnya dan PLN nanti membeli. Tinggal inilah menikmati dan membayar gitu. Tapi kerjasamanya dengan UPC selama ini baik.
Kerjakan PLTB ini, PLTB tadi.

Ada sih di tempat lain, tapi kecil. Sejauh ini puas.
Sejauh ini puas.
Jadi mudah-mudahan nanti ini operasionalnya pun kami tidak mengalami kesulitan gitu ya.
Karena memang terus terang sekarang ini masih dalam taraf belajar untuk bisa mengoperasikan karena.
Memang sebelumnya di Sulawesi bagian selatan ini belum ada PLTB.
Sehingga kami harus.
Memang ini proyek pilot lah istilahnya.
Pak Huda, Anda sendiri Sulawesi bagian selatan.
Ini kan ada tiga provinsi kalau tidak salah yang meliputi kawasan yang harus dielektrifikasi.
Nah, bagaimana elektrifikasi kawasan ini? Berapa persen? Apakah kita sudah hampir 100%?
Jadi kami punya target saat ini menyelaraskan dengan program pemerintah juga bahwa seluruh Sulawesi, bahkan tidak hanya selatan.
Kami ingin seluruh desa terlistriki pada akhir tahun 2018 ini.
Jadi rasio desa berlistrik.
insya allah seratus persen pada akhir tahun dua ribu delapan belas ini
Ya, jadi tahun ini dong.
Ini bagaimana sekarang sudah hampir mencapai?
Masih ada 901 desa yang belum berlistrik.
Dan kami punya tugas untuk bisa melistriki itu pada tahun 2018 ini.
Kira-kira akan bisa dipenuhi?
Apa yang masih harus dilakukan supaya targetnya terpenuhi?
Yang sulit ini kan boleh dibilang 901 desa itu kan yang tertinggal.
Pasti medannya lebih sulit ya, tempatnya jauh dari perkotaan sehingga memang ada tingkat kesulitan tersendiri.
Tapi mudah-mudahan semua itu bisa kita atasi. Jadi tidak semuanya itu ada di daratan Pulau Sulawesi.
Tapi ada di Pulau-pulau kecil yang di sana. Yang pulau-pulau yang jauh.
Idealnya apa ya?
Itu sumber ininya energinya apa ya idealnya?
Ada beberapa macam, ada PLTD ya diesel, terus kemudian juga ada PLTMG ya gas.
Terus kemudian ada juga PLTS yang kami kembangkan, ada juga PLTMH. Jadi macam-macam disesuaikan dengan potensi yang ada di tempat itu.
Tapi idealnya lebih banyak renewable-nya ya, energi terbarukan.
Jadi kita upayakan sedapat mungkin kalau misalnya di situ memang ada renewable kita gunakan.
Jadi selain Sidrap ada juga di Jeneponto ya yang untuk wind.
Jeneponto sebentar lagi dengan kapasitas yang sama, tapi jumlah towernya hanya 12.
Sehingga per towernya lebih gede gitu ya. Ini hanya masalah teknologi aja.
Artinya jenis pembangkitnya yang dia gunakan seperti itu.
Tapi total kapasitasnya kira-kira sama.
Tapi di sana juga anginnya juga sama ya kualitas kekencangannya.
Menurut kajian yang sudah dilakukan, tadi saya katakan bahwa PLTB intermittent ini ada batas maksimumnya gitu ya.
Saat ini dengan memperhatikan kondisi yang ada, itu maksimum PLTB yang bisa dibangun di sistem Sulawesi bagian selatan ini.
130 MW.
Dipenuhi oleh PLTB yang ada di Sidrap ini dan yang di Jeneponto.
Selain itu tidak ada.
Nanti ada beberapa yang dilakukan perubahan-perubahan ini bisa menambah kapasitas itu.
Tapi sepanjang tidak ada perubahan itu, ya.
Karena memang kelihatannya memerlukan lahan yang cukup luas ya.
Oke, Pak Huda, terima kasih.
Terima kasih banyak.
Banyak dan semoga sukses dan kita juga.
Wow, excited. Ini bisa menjadi salah satu destinasi wisata.
Bagus untuk foto op.
Di sini ada 30.
Tower dan Menarik sekali.
Iya, menarik sekali dan mungkin ada juga kalau kita bisa naik ke towernya kan lebih bagus.
Bisa melihat bagaimana beroperasinya. Sekali lagi Pak Huda.
Terima kasih.
Terima kasih banyak.
Kita juga mengharapkan nanti banyak sekali ya tower-tower sini. Windmolen.
Iya, terima kasih Mbak Desi.
Tetaplah bersama Insight, kita akan kembali dengan narasumber berikutnya. Siapa dia? Tetaplah bersama kami.
baiklah kita barengar parameter sekarang warren

Kabupaten Sidrap, persisnya di PLTB, dan PLTB ini dioperasikan oleh UPC Renewables.

Kita akan tanyakan sedikit mengenai hal-hal yang teknis dan apa apa saja kesulitan, tantangan, dan maupun strategi ya dalam mengembangkan PLTB ini.
Hi Andrew, good to see you. UPC Renewable.
ya ini adalah pertama kali indonesia memiliki permainan udara sendiri

Director, and he can answer some of my technical questions.
Bit. So what does a wind farm or what does a turbine, wind turbine
Entail actually technically, and how does it work?
Technically, it's capturing the inertia of the wind.
And the blades turn a generator by the aerodynamics of the blades.
Generators are in these turbines, they are 2.5 megawatts.
So really quite a lot of energy can be produced from these wind turbines. As you
See, we have about 30, we have 30 turbines here.
70, 75 megawatts.
So that's going to produce enough electricity for about 70,000 homes.
So in terms of technology, it's quite simple. It
It's very simple. It just needs the wind.
itu hanya butuh udara
Much wind would you need in order to start?
The blades turning.
A gentle breeze.
I mean, today the wind is relatively low, but
It needs about 3 meters a second.
Where do these
Come from the technology itself?
Technology is from Europe generally.
Industry was started in Europe.
cukup lama lalu
Long time ago. And
For the last
ini menjadi sangat secara secara secara spesifik
Enormous industry globally now. There's 600 gigawatts.
Of wind energy globally. It's a trillion.
Dollar industry. By the way, how much does each tower
Weigh and how much does it cost?

About.
90 tons for each tower.
The number. The
yang terikat dengan atas
That's attached to the
jadi agak sulit
116 tons, and every blade.
14 tons. So it's quite complicated getting them from wherever. So I hear that the tower is built here in Indonesia. Correct. The towers.
Built in Cilegon by Korindo.
It's the first time these towers have been
Manufactured and used in Indonesia.
They are destined for export.
You are now developing.
Dan huge amount of investment, if
Not mistaken, 150 million.
Now. So what, but what
And how did
Of the land.
Where to plant each
sulawesi selatan memiliki
di antara sini
More about this.
di kiri dan kiri

Of a
Ridge between here and
Lepanto in the south. The wind blows.
Directionally left and right, depending on the.
The dry season. Wind in the
Doesn't tend to flow over mountains.
It tends to go around them. So you have
Event here in.
Sidrap and an acceleration event in Jeneponto.
So that's why we're here, is because the wind.
Topography of this landscape makes this happen.
ya kami melihat
Did it take you to discover? I mean, did
You sort of go around the country.
Of the best. Yes, we did. We've been.
Been all the way around the country. We also use
Data from NASA, which shows wind speeds around the world. They map.
The data very clearly. There are other companies that do.
The same. So it's not that hard to see where.
The wind should be. Then you.
Up and measure the wind.
And measure it accurately along the
Ridge lines exactly within.
The site that you want to do. So how excited
Why were you interested in
Building it in Indonesia.
Obviously UPC is an international.
As the selling point?
I mean, $150 million.
adalah uang yang besar
It is. It's a huge country.

World. There is a rapidly growing electricity demand.
The investment climate at the time was very good. So it was just.
Of, is this a country where we want
To be, yes, as an investment, if we can find the wind.
Yes, we would be here. So.
Yes, we then took some time to do a

We made the bet. And that's what developers.
Do. They take bets.
How long did it take from the very beginning?
The

pembangunan atau memperoleh uang
Until the first.
Tower is up? The first site visit I

Was late.

Tower up by January of that year.
January 2013, I'm sorry. And we've been measuring.

A long time. In relation to So what was the longest?
Part of creating a
Farm? For this particular.
Site.
It was a process of education.
Proses of educating the stakeholders, the ministerial.
And agencies of the government.
Convincing PLN.
That this was a technology which was not brand new and had.
Potential. Real potential.
For real energy.
So yes, it was a lot of.
The time we spent.
Definitely the first 2 years was pretty much.
Education. And
Just gathering the data and creating.
dan bangunan dan membangun tower itu sendiri
Actually. Once you're fully
Planned, the execution.
Lot easier than you think. Yeah, but the main challenge.
Challenges, when you said educate.
I'm sure.
It's also a lot of convincing.

Was the reaction?
Was it the initial resistance?
What was the main
Because it is the first time.
First time.
There wasn't resistance as such, but.
Acknowledging and accepting new concepts.
selalu membutuhkan sedikit waktu
And we worked very patiently through that. And
And ultimately, I think we got to the right solution, as you can.
See by evidence what we have here today. So there was no particular.
It's.
What is it? How does it work? And working through each of those.
dan bekerja melalui setiap langkah berkumpul
Educated to what they're about.

Developing the area.
Because obviously.
Once it's developing.
There's a lot of people involved. I mean, how many workers?
Workers are now you involving and how many of them are local?
And what kind of job.
Opportunities and because it will impact the area. It does.
We put a lot of money into CSR.
So we've done 29 CSR projects.
We've worked very closely with the President.
Presidential Palace staff who are.
Trying to promote CSR.
As a normal course of doing business.
And we
CSRs? Clean water. So we've
Drilled two wells for the local.
Community villages for providing.
Clean water. We've done medical.
We have sponsored women in industry.
We've done a number of things.
And the whole area itself is how big?
This site? Yes, this site. This site.
Small. It's three.
Bridges.
Each of about 3 kilometers.
Long. But the land we've used to build this.
So in terms of land usage, in
Comparison to how much energy we're producing.
We don't really affect people. You can see we've got.

Right up to the towers. And.
We own this.
Land, but we give it back to the
Farmers in order for them to be able to continue.
To harvest their products.
The farmers can continue.
Correct. This is
ya kami pikir mereka cantik
tapi ada orang yang tidak
tapi mereka bukan saya melihatnya
You know, they. Yeah, well, we think.
karena mereka terlihat di atas peringkat

jika terlalu dekat bersama
I thought it's going.
dalam hal perangkap

They fitted on the ridge lines.
The turbines can't be too close together. If they're
Too close together, they impact each.
Other in terms of the wake. So they need to be spaced a certain
Distance apart.
Have the experience and

There's quite a lot of patience which goes
Into this. Yes, I
It's been five.

They to maintain? Do they They are they're complex inside, and They have a Do they break easily or what happens to spare parts and stuff?
About as many parts inside.
Them as a bus. And if one thinks about how you operate and maintain a bus,
The same. It has a drive shaft, it has a
Brakes, all these things.
So the technology itself, it comes from where?
Teknologi untuk ini.
Comes from Spain. The
Turbines themselves are Spanish.

batu itu dari china
Manufactured under license to.
So yes, they are manufactured in China.
So they're basically sort of international.
Regular wind turbine. And
The ones in Jeneponto.
Number of towers.
Being done by a company called Equis.
It's a different size of.
dan topografi yang berbeda
Machine and it's a different topography. It's not lining.
Up on ridges as we are.
Here it's much more on the flat.
Oke, how many employers now UPC? We have total.
Including the final people in construction.

About 130, 140 people will be.
Maintaining around about 40 people on site.
Permanently. But there are.
Benefits to this. We are already seeing people arriving.
To come and look.
Them. We consider this will be a
Hotspot for tourism because they are attractive.
It is a very
Attractive location. It's a beautiful place.
As a director mentioned that this could be the

Developed in Asia.
Where both in China and in the Philippines, where people turn up. It's
Basically open to the public, of course, but.
With some restrictions.
We don't like people to come too far in. So yes, the road runs through.
The center of this.
berjalan ke tengah
Is a public.
Road. There are no restrictions.
To that, but we like to control people, how.
Getting up and down on the ridges.
Only because we don't want them to deface, ruin,
Absolutely, yeah. But you know the.
Have to pay in a
UPC for the electricity.
Investors such as the UPC.
Investment.
In terms of how many years or is this profitable?
And interesting.
As I mentioned at the outset, this is a this.
A bet. We are An expensive.
An expensive bet. We take it.
Take that bet with a very good.
Of experience and.
And how we do this. But.
There are things.

The country, the people, the agencies.
And the companies that we're dealing.
And we have to learn.
We go along. And But there has to be a limit.
To how
That's all wrapped in.
To our.
Return. So.
This particular.
Wind farm, we hope, is going to work.
Going to be a bet worth making.
The benefit of doing this is that the next wind farm.
That we do, we know what it is. We
Know what the things that are that we.
Tripped up on.
Small things, big things, and we can.
Put those into the next wind.
Farm, and we can layer that in. So for
We hope to be.
Able to negotiate a contract with.
PLN for. The price has come down.
We can now comply with the permanent.
Which is a target which I don't think.
Anybody thought we would be.
To do even 2 years.
So this sort of thing could become.
A lot more common in Indonesia as the
Technology improves, as people.
Understand the risks of doing this type of business. And also.
If it proves that it does generate not just electricity.
But also profit as well, and it benefits.
It has to benefit everybody, all the stakeholders.
Every stakeholder involved has.
Benefit. Otherwise.
Get a dysfunctional So far.
How do you rate it? Has
Been very, very difficult, say, compared to other countries?
Di mana UPC beroperasi.
In, or has it been sort of, you know,
bukan terlalu banyak yang anda pikirkan
A headache as you thought, or how has it been? It's a

There are certainly the things we simply
Don't know. There is no industry standard for.
Wind turbines. And There is no industry.
Well, not in Indonesia because it's the first of kind.
So, what
Doing is we're working with the government to.
Ensure that we are imposing the best.
Standards of industry that we can on.
Onto this wind farm.
So, yes, it's.
Has had its challenges and there are things.
That have come out of the woodwork.
We didn't expect, but we've held on to them, worked.
Through them with all the parties involved, and ultimately.
We even managed to
Well, that's good. And commission, we can.
Commissioned six yesterday.
So we've only got 7 more.
Commission. So you can see.
Could only be a
hanya beberapa minggu
Of weeks. We've got some technical.
Issues, which we have to run.
Through. We've got to fly.
Some spare parts in which were not part.
Their portfolio. But so we'll have.
All of them running before.
End of March. Yes, because the government as well, they have a target.
They want everything.

Bagaimana secara umum untuk investor asing?
Coming to Indonesia.
Has it been easy for you to get the permits? Has it been easy?
To get things done, or because this is one of the
Major sort of challenges for
Investment and foreign investors doing business in.
Indonesia. So the regulation's been working well.
We went through a
Transition period where the regulation.
Change. So that was a challenge.
But yes, the regulations.
Are there to be worked through. They're not meant to be.
Because if everybody turned up.
dan berkata saya ingin satu
Then we have to be the right people to do the right job. We have.
Have the experience and.
The knowledge about what we're asking.
For. And we work through those very professionally.
And we do in every location we're in. So, And use a lot of patience with it as well. There's quite
A lot of patience which goes into this.
Yes, I admit.
It's been 5 years, six.
Nearly 6 years now. So it
tapi secara keseluruhan anda cukup bersemangat
That one day there will be.
More wind farms like this in Indonesia?
That is my sincere hope, yes.
That we can take the learning.
And the experience which we've
We've educated ourselves on this particular project.
Roll it into an even lower.
Cost of energy for
Next projects which
Going to do. We have spent a lot of
Time training local.

That are
Here will then be reduced considerably.
And the Indonesian people will be able to.
To then take on their own projects and their own challenge.
saya ingin dengar
To hear that.
You're upbeat and of course it's not just providing electricity.
But actually developing the community as.
A whole and improve.
Also a very important.
Aspect of developing it.
Here. So once again, Andrew. Thank you very much. Thank
And we're looking.
Forward to seeing them in the wind farms in full operation.
Dari Kabupaten Sidrap, dari PLTB.
Pembangkit listrik tenaga bayu.
Ini untuk pertama kalinya.
Dan kita harapkan ini semua sukses.
Dan bisa menjadi prototipe atau.
Pilot project yang berhasil.
Sehingga target untuk energi.
Terbarukan Indonesia itu bisa tercapai.
Dan kita juga harapkan.
Dengan adanya proyek seperti ini.
Bukan saja memasok listrik lebih banyak.
Tapi juga memperbaiki.
Perekonomian daerah ini.
Khususnya daerah Sulawesi Selatan.
Bersama saya, Desi Anwar.